Harga jual LPG non-subsidi di Kota Bandung kini berada di angka Rp100.000.
Untuk ukuran gas 5,5 kg.
Serta Rp213.000 untuk ukuran gas 12 kg.
Dengan kenaikan harga tersebut, penjualan LPG non-subsidi
Di salah satu agen penjualan gas di Kota Bandung.
Mengalami penurunan yang tajam.
Penurunan sih signifikan banget ya, sampai 60-70% ada. Sampai sekarang juga banyak yang komplain, tapi kan saya jelaskan ya. Ya ini.
Kebijakan pemerintah, saya juga sebagai mitra pemerintah kan harus bijak juga ya, harus memberikan edukasi juga ke masyarakat. Cuman kan namanya masyarakat dalam keadaan.
Udah kebijakan pemerintah pusat kan.
Keluhan juga disampaikan oleh para pengguna gas non-subsidi.
Bagi mereka, kenaikan harga yang terlalu tinggi.
Membuat mereka berpikir untuk beralih ke gas subsidi berukuran 3 kg.
Namun dari beberapa kali kenaikan harga, mungkin bagi.
Kami nanti akan menyesuaikan dengan penghasilan kami.
Ada kemungkinan juga kami akan beralih ke 3 kilo.
Kalau memang harga LPG yang 12 terus melambung.
Jadi untuk menghindari kami beralih ke 3 kilo.
Kami mintalah pengguna selaku pengguna non LPG non PSO.
Kepada Pertamina, kalau bisa diturunkan kembali.
Distabilkan kembali harga non PSO.
Direktur Eksekutif Lembaga Riset Independen Indef,
Tauhid Ahmad menyatakan.
Semakin tingginya harga gas dunia.
Serta arus kas PT Pertamina yang masih minus.
Membuat kenaikan harga gas non-subsidi menjadi tak bisa dihindari.
Hal ini berpotensi menimbulkan migrasi konsumen LPG non-subsidi.
Untuk membeli LPG subsidi.
Saya kira secara natural juga akan terjadi migrasi.

dan kemudian juga dari segi harga
Dari segi harga cukup jauh.
Yang LPG subsidi dan non subsidi.
Yang kedua adalah ketiadaan mekanisme pembatasan.
Karena kan LPG kita terutama sistem terbuka.
Siapa pun bisa mengakses.
Selain itu, kenaikan harga LPG non-subsidi.
Serta bahan bakar minyak.
Akan berpengaruh terhadap daya beli masyarakat.
Hal ini akan berimbas terhadap inflasi.
Saya kira memang pemerintah harus mengutak atik nih.
Realokasi anggaran ya.
Bagi proyek-proyek atau kegiatan yang
Tidak lagi penting pada saat situasi krisis.
Jadi ini sangat berat lah, sebutlah sekarang.
Ada ibu kota baru dan sebagainya yang.

untuk menambah beberapa keterbatasan
untuk menambah beberapa keterbatasan
Menambal beberapa kekurangan.
untuk menambah beberapa keterbatasan
untuk menambah beberapa keterbatasan dan beberapa kekurangan dana beberapa hal
Pemerintah juga perlu membuat sistem subsidi LPG yang lebih baik.
Agar tepat sasaran dan menjangkau masyarakat yang benar-benar membutuhkan. Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung.